Komunitas kebugaran semakin banyak sekali bermunculan dengan beragam kegiatan yang
Ditawarkan. Namun ada yang unik dengan komunitas Workout MZ ini. Iya, mereka menggabungkan olahraga.
Dengan aktivitas sosial. Bram, makanan tradisionalnya croissant. Makanan tradisional sate Padang. Halo, nama gue Evan. Apa? Makanan tradisional cenel.
Nama saya Romi, makanan tradisionalnya ayam betutu.
Beginilah cara memecah ketegangan yang biasa dilakukan komunitas kebugaran Workout Embassy atau.
Setiap anggota menyebutkan nama disertai makanan khas Indonesia. Selain menjadi ajang
Perkenalan, cara ini juga sekaligus sebagai pemanasan. Komunitas yang diusung sejak
april dua ribu empat belas oleh aditya lesmana ini memantapkan diri sebagai

Workout yang tidak lazim. Mereka kerap membarengi kegiatan olahraga dengan aktivitas sosial yang
Dinamakan We Sweat for Society. Jadi itu adalah kegiatan donasi kita. Jadi kita ada campaign.
Setiap Rp1.000 yang disumbangkan akan kita ganti sama trainernya dengan satu push up.
Jadi kalau ada 1 juta yang menyumbang, kita push up kurang lebih 1.000 kali. Dana.
Yang terkumpul disalurkan ke sejumlah panti asuhan, sekolah, dan rumah sakit.
Sakit yang membutuhkan. Transparansi penyaluran donasi dicantumkan dalam situs resmi mereka.
Pemilihan warna oranye pada seragam anggota terinspirasi dari pasukan oranye yang membersihkan.
Lingkungan di Jakarta. Mereka pun tak mau kalah. Lewat program We Grab Your Junk, mereka rutin memungut.
Sampah saat Car Free Day. Sesi latihan dibagi sesuai dengan kapasitas anggotanya. Kelas beginner atau pemula,
Intermediate atau menengah, dan advance atau lanjutan. Tapi gratis. Gratis. Nah.
dan advance atau lanjutan

Jadi balik lagi, kita kan namanya Workout Embassy nih.
Tujuan kita, kita pengen jadi duta olahraga nih.
Sesuai namanya ya.
Saya yang baru sekali ikut turut merasa bugar.
Terlebih, kebersamaan semakin memotivasi saat berolahraga.
Komunitas ini berharap masyarakat menjadikan olahraga sebagai kebutuhan.
Bukan sekadar tren atau ajang eksistensi saja.
Siapa bilang olahraga hanya melulu soal membentuk tubuh, diet, makan makanan sehat.
Tetapi juga bisa berbarengan untuk menumbuhkan jiwa sosial.
Seperti yang dilakukan oleh Workout Embassy.
Roni Satria, Jakarta.